TNI Angkatan Laut menjamin tidak ada ribuan kapal ikan asing yang menjarah Laut Natuna Utara.
Jika ditemukan, Kepala Staf TNI Angkatan Laut akan turun memimpin operasi penegakan hukum di Laut Natuna Utara.
Menurut Kepala Staf TNI Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono,
Setiap harinya, TNI Angkatan Laut mengerahkan 40 hingga 50 kapal untuk berpatroli menjaga kedaulatan dan penegakan hukum laut.
5 di antaranya berada di Pulau Natuna untuk operasi pengamanan perbatasan.
Karena itu ia membantah adanya ribuan kapal asing yang berada di kawasan zona ekonomi eksklusif Indonesia di Natuna Utara.
Sebelumnya, Panglima Komando Armada 1 telah meninjau situasi di Natuna saat berpatroli.
Ia tidak menemukan adanya ribuan kapal asing tersebut.
Tidak ada ribuan kapal ikan yang kemarin diisukan itu.
Ini supaya tidak menjadi pertanyaan terus, tidak menjadi polemik, ya, tidak menjadi keresahan kita semuanya.
KRI kita, pesawat kita sudah standby di sana terus-menerus.
Ya, sudah terus-menerus.
Ya seperti waktu saya Pangkogabean 1 dulu memimpin di sana.
Ya, sejak itu KRI kita selalu berada 5 KRI ada di sana.
Sementara itu, Kepala Staf TNI Angkatan Laut angkat bicara terkait rencana Australia membeli kapal selam bertenaga nuklir.
Yang menuai kontroversi dari negara-negara sekitarnya.
Sebelumnya, Indonesia melalui Kementerian Luar Negeri telah menyatakan keprihatinannya.
Sejalan dengan itu, TNI Angkatan Laut juga memiliki kekhawatiran yang sama.
Kepala Staf TNI Angkatan Laut bahkan berencana menghubungi Kepala Staf Angkatan Laut Australia.
Untuk membicarakan masalah ini, terutama masalah stabilitas kawasan.
Negara kita kan Menlu melalui atas nama negara sudah protes itu.
Ya, tentunya saya juga akan bicara lagi dengan Kasal Australia.
Ya, walaupun mereka pesan seperti itu.
tapi kita harus sepakat dulu untuk men lu
Untuk menjaga stabilitas kawasan kita.
Ya, jangan sampai nanti dengan Australia memesan kapal itu.
Terjadi perlombaan senjata.
Itu yang tidak kita harapkan.